Meyakini terjadi kecurangan dan kejahatan yang bersifat terstruktur, sistematis, dan masif di proses pemilu yang lalu. Oleh karena itu para peserta setuju 5 poin rekomendasi yang akan disampaikan ke Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi agar lekas dilaksanakan. Menetapkan 1. Menyimpulkan bahwa telah terjadi berbagai kecurangan dan kejahatan bersifat terstruktur, sistematis, dan masif dalam proses penyelenggaraan pemilu.
Yang kedua, mendorong dan meminta kepada Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi untuk mengajukan keberatan.
Melalui mekanisme legal prosedural tentang terjadinya berbagai kecurangan dan kejahatan yang terstruktur, sistematis, dan masif dalam proses pemilihan presiden.
Yang ketiga, mendesak Bawaslu dan KPU untuk memutuskan membatalkan.
Atau mendiskualifikasi paslon capres cawapres.
01. Empat, mengajak umat dan seluruh anak bangsa untuk mengawal dan mendampingi perjuangan penegakan hukum.
Dengan cara syar'i dan legal konstitusional dalam melawan kecurangan dan kejahatan.
Serta ketidakadilan termasuk perjuangan.

Yang ikut melakukan kecurangan dan kejahatan dalam Pilpres 2024.
Yang kelima, memutuskan bahwa perjuangan melawan kecurangan dan kejahatan serta ketidakadilan.
Adalah bentuk amar ma'ruf nahi mungkar.
Konstitusional dan sah.
Secara hukum dengan menjaga keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia dan kedaulatan rakyat.
Sementara itu, Majelis Ulama Indonesia mengingatkan masyarakat untuk berpedoman pada Ijtima Ulama dari Komisi Fatwa MUI.
Terkait dengan masalah strategis kebangsaan Indonesia.
MUI juga mengimbau agar pihak-pihak lain tidak membangun opini menyesatkan yang melemahkan fungsi negara.
Dilansir dari detik.com, MUI menggelar rapat pleno Komisi Fatwa menyikapi perkembangan pasca pemilu.
Sekretaris Komisi Fatwa MUI Asrorun Niam mengingatkan masyarakat agar menjaga kondusivitas bernegara di tengah tahun politik.
Serta menghormati dan mempercayakan tugas lembaga negara yang diberikan tugas dan kewenangan oleh konstitusi.
MUI juga mengimbau agar setiap pihak terkait berpedoman pada hasil ijtima ulama Komisi Fatwa MUI di tahun 2009.
Jika ada kritik, tidak boleh menghalalkan segala cara.
Harus dilayangkan sesuai mekanisme yang berlaku.
Di lain pihak, dosen komunikasi politik Universitas Paramadina Eka Wenats menilai BPN dan Ijtima Ulama.
Sengaja membuat opini yang berbeda dengan sebagai tekanan publik kepada pasangan Jokowi Maruf.
Skenario tersebut dikhawatirkan dapat memicu kebingungan di masyarakat akan hasil pemilu presiden.
Sementara dari segi ilmu politik, gerakan revolusioner yang digagas kubu Ijtima Ulama sulit diwujudkan.
Mengingat aparat penegak hukum pasti telah mengantisipasi hal ini.
yang pertama pemilu presiden eka wenats menilai bpn dan ijtima ulama
Yang pertama adalah pressure, tentu saja pressure.
Tekanan yang perlu dilakukan untuk melakukan istilahnya alternate discourse.
Maka sebetulnya ini kan sebetulnya semacam ada perang opini.
Yang artinya mau tidak mau terus harus dilakukan alternate discourse.
Atau diskurs yang lain yang mau tidak mau untuk melakukan delegitimasi.
Nah, ini yang kadang-kadang justru akan membuat masyarakat sendiri juga akan.
Merasa kebingungan dan memang akan sengaja dibuat bingung semacam itu.
Diskualifikasi akan menjadi gak valid.
Artinya bahwa ya kalau terjadi ada proses diskualifikasi tentu saja harus disertai data-data yang sangat valid.
Dan memang sangat terbukti secara sah semacam itu.
Dan itu kan sebetulnya harus dikemukakan nanti setelah tanggal 22 Mei.
Kalau saya lebih percaya bahwa itu adalah pressure.
Artinya bahwa kalau terjadi gerakan.
Bagi saya itu dua kali, tiga kali harus mikirlah.
Karena kondisi-kondisi revolusionernya pun juga belum dalam tanda kutip matang secara sematang-matangnya semacam itu.
Ijtima Ulama ketiga yang digelar para ulama pendukung Prabowo Sandi.
Usai digelar Rabu kemarin.
Salah satu poin rekomendasi yang dihasilkan adalah agar pasangan Jokowi Maruf didiskualifikasi.
Menanggapi istimewa ulama ini,
Jurubicara BPN Prabowo Sandi, Daniel Anzar Simanjuntak.
Tak menyampaikan tanggapannya.
Tentu kami menangkap pesan itu dengan baik.
Dan kami akan juga membahasnya.
Tapi belum ada pembahasan secara resmi.
Yang jelas kami akan mendengar saran para ulama.
Istana sendiri menanggapi rekomendasi Istimewa Ulama 3 yang mendesak KPU serta Bawaslu mendiskualifikasi pasangan Jokowi Maruf.
Kepala Staf Presiden.
Menegaskan Indonesia merupakan negara beralaskan hukum.
Muldoko meminta semua pihak mematuhi konstitusi dan undang-undang yang mengatur tentang pemilu.
Ya, kita ini kan udah ada konstitusi, ada undang-undang.
Ada ijtima itu gimana ceritanya?
Negara ini negara hukum, bukan negara ijtima, ya kan begitu.
Boleh aja berbicara, tetapi kita negara ini berjalan di atas konstitusi.
negara menghormati konstitusi
Negara menghormati hukum, gitu.
Jadi jangan disimpangkan kanan kiri.
Oke, merespon tudingan curang, Komisi Pemilihan Umum menegaskan tidak akan tunduk pada pihak mana pun.
KPU mempersilahkan pihak-pihak yang merasa dicurangi untuk menggunakan mekanisme hukum yang berlaku.
Komisioner KPU Wahyu Setiawan mengatakan selama proses penghitungan suara masih berjalan.
KPU hanya berpedoman pada undang-undang, bukan dengan pihak mana pun.
KPU menegaskan setiap dugaan pelanggaran atau kecurangan harus dibuktikan dengan mekanisme hukum, bukan dengan klaim sepihak.
KPU persilakan semua pihak yang merasa dicurangi untuk melapor kepada Bawaslu.

Menyimak bersama ada dugaan kecurangan baik yang disampaikan oleh 01 maupun 02.
Menurut saya semuanya juga harus dibuktikan dan harus dilaporkan melalui mekanisme hukum yang ada.
KPU tidak akan tunduk dari tekanan pihak mana pun. Itu prinsip.
Dari pihak mana pun kami tidak akan tunduk dan kami membuktikan itu.
Kami juga tidak akan tunduk kepada 01, tidak akan tunduk kepada 02, dan tidak akan tunduk kepada siapa pun.
KPU hanya tunduk kepada undang-undang.
Oke, Ijtima Ulama ketiga yang dihadiri oleh Prabowo Subianto telah merekomendasikan agar Bawaslu mendiskualifikasi Jokowi karena ditengarai melakukan kecurangan katanya.
Tidak hanya itu, hadir pula berbagai seruan untuk mengerahkan massa ke Bawaslu sebagai penyelenggara pemilu untuk mendorong dilakukannya diskualifikasi yang disarankan tadi.
Apakah ini memang skenario yang terencana sejak awal atau memang ini berdasarkan kajian matang dan fakta-fakta di lapangan?
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama Bang Vasco Ruseimy dari Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga. Terima kasih Bang Vasco sudah datang.
Kemudian ada Gusmis Zuhairi Misrawi dari tim kampanye nasional Jokowi Maruf Amin. Terima kasih Gusmis sudah.
Waalaikumsalam. Saya mau ke Bang Vasco dulu. Kita sudah mendengar rekomendasi dari Ijtima Ulama tadi, ada 5 poin yang kita tahu kalau kita ibaratnya.
Kalau kata Bung Karno, Pancasila itu bisa diperas jadi gotong royong gitu kan. Ini kalau kita peras intinya diskualifikasi Jokowi Maruf Amin dari ini.
Bagaimana BPN mengafirmasi atau justru menolak istimewa ini atau hasil menyikapi hasil ini?
Jadi gini Mas ya, kalau kita memandangnya jangan memandang dari sisi sekarang aja. Ini ada yang pranya, ada yang saatnya, dan ada yang pascanya.
Kecurangan yang kita duga kecurangan itu sudah terjadi dari sebelum pemilu ini berlangsung.
Jadi pada saat sebelum pemilu berlangsung itu kan sudah banyak kita sama-sama melihat ya ASN, kepala-kepala daerah yang mendeklarasikan dirinya.
Walaupun secara undang-undang tidak boleh mendeklarasikan dirinya mendukung Pak Jokowi Maruf pada saat itu.
Lalu pada saat hari H ada juga banyak tindak kecurangan yang banyak sekali terjadi, bahkan sampai ke luar negeri. Bukan hanya di dalam negeri, sampai ke luar negeri.
Banyak juga surat suara yang sudah tercoblos Pak Jokowi di situ. Ada juga yang terbakar di situ. Jadi menurut kami ini kami menduga ini ada terjadinya TS.
B bahkan saya tambahkan yang brutal. Bukan hanya terstruktur, sistematis, dan masif dan brutal.
Tapi seberapa setuju Anda dengan tadi rekomendasi utama dari Istimewa bahwa pasangan Jokowi Maruf yang didukung oleh Gusmis ini harus didiskualifikasi?
Seberapa ini kita langsung ke kesimpulan sebenarnya. Fakta-fakta yang tadi Anda katakan memang menjadi narasi utama beberapa waktu terakhir.
Ya, jadi seperti ini, kami menganggap ulama itu di atas. Kami meminta saran kepada ulama, kami meminta arahan pada ulama. Jadi inilah bedanya mungkin ya dengan kelompok sebelah.
Kalau kelompok sebelah kan ulama taruh di bawah tuh, taruh di jadi wakilnya. Kita anggap kita ulamakan beliau, tapi jangan taruh di wakilnya. Kita meninggikan ulama itu, kita tanya saran mereka-mereka itu.
Pada saat mereka beristimewa aja, jadi kita harus diskusikan lagi, kita bicarakan apakah hal tersebut harus kita lakukan apa enggak.
Tapi Anda oke, akan didiskusikan, akan dilakukan apa tidak. Tapi secara apa faktual, secara ide, secara value Anda setuju?
Apa yang dikhawatirkan, apa yang diresahkan, apa yang diputuskan misalnya.
Gini Mas, itu kan itu semua berangkat bukan dari kami, itu berangkat dari semua penjuru masyarakat.
Dan ini juga ditampung oleh para ulama.
Jadi BPN sendiri clear ya, tidak tahu lima hasil ini, tidak merencanakan, bahkan tidak.
Sama sekali tidak merasakan, tapi kalau tahu ya pasti tahu.
Karena kita terakhir kan diundang pada saat hari pas penutupan itu kita diundang.
Tapi tidak ikut cawe-cawe dalam rekomendasi yang akhirnya ujung-ujungnya diskualifikasi itu ya?
Saya kan juga datang ke sana kemarin. Tapi pada saat terakhir ya, pada saat keputusannya sudah diputuskan, baru kita lihat hasilnya seperti ini gitu loh.
Jadi ini pure keputusan.
ini pure keputusan ulama
Tidak ada campur tangan para politisi-politisi non ulama.
Oke, saya mau tanya Gusmis dulu. Gimana Gusmis melihat rekomendasi ijma ulama katanya hasil dari apa namanya tabayun yang dalam sekali.
Ya, pertama kita harus melihat ya bahwa Istimewa Ulama ini kan mereka yang secara politik memberikan dukungan kepada Pak Prabowo.
Jadi sulit untuk menghindar bahwa.
Hasil dari ijtima ketiga itu mempunyai nuansa politis.
Nah, tentu ini berbeda dengan ulama di dalam kategori NU atau Muhammadiyah yang sikapnya netral.
Cenderung meminta untuk menahan diri, menjaga situasi yang kondusif sampai akhirnya nanti sidang pleno KPU pada tanggal 22 memutuskan siapakah yang akan memenangkan pemilu presiden.
Jadi memang kami memandang bahwa Ijtima Ulama ini ya Ijtima Ulama yang kecenderungan pilihan politiknya kepada Pak Prabowo.
Dan karena itu sangat bias, penuh kepentingan politik, dan tidak murni suara ulama.
Kalau dikatakan fakta-faktanya sudah terlihat, apa bukti-buktinya sudah banyak, itu kan yang menjadi dasar rekomendasi itu.
Ulama itu mestinya high politik.
Politik tingkat tinggi, yaitu politik moral, politik yang mempersatukan seluruh elemen bangsa.
Karena bagaimanapun demokrasi yang kita lalui itu bukan demokrasi yang baru kemarin, demokrasi yang hampir matang.
Di mana saksi ada dari pasangan 01 02, ada dari partai koalisi, lalu ada pemantau independen, bahkan masyarakat juga ikut melihat.
Perjalanan dari pemilu ini begitu.
Jadi menurut saya pada akhirnya mari kita melihat hasil akhir dari proses ini.
Dan sekarang masih berjenjang prosesnya, apalagi pernyataan salah seorang dari Ijtima Ulama supaya proses hitung di situng di KPU diberhentikan misalnya ya kan.
Hal-hal seperti itu menurut saya sangat.
Mengganggu proses demokrasi yang kita lihat. Jadi.
Seberapa dekat dengan fakta-fakta dari pengamatan Anda?
Atau ini jauh sekali memang karena political biasnya kuat sekali, jadi ya apa pun faktanya itu dinafikan dan kemudian sampai pada kesimpulan yang sudah di ini.
Iya, fakta-fakta itu kan nanti bisa diperlihatkan.
Masih ada sidang MK.
Ini kan mendahului proses yang ada.
Jadi biarlah proses sampai tanggal 22.
Kalau memang Ijtima Ulama melihat ada begitu banyak.
Kecurangan atau pihak BPN melihat ada kecurangan yang istilahnya brutal.
Nggak tahu siapa yang brutal sebenarnya.
Tapi itu ada proses nanti setelah itu sidang pleno, lalu kemudian ada yang keberatan, diajukan ke MK.
Maka proses hukum.
Maka dalam berdemokrasi sangat tidak elok hasil dari Ijtima Ulama karena itu mengintervensi proses demokrasi yang sudah matang ini.
Mestinya sikap yang elegan adalah.
Bahwa kami akan mendorong pasangan 02 untuk mengajukan keberatan di Mahkamah Konstitusi.
Karena itu proses yang absah.
Tapi sikap untuk mendiskualifikasi saya kira itu adalah mendahului takdir.
Menurut Bang Vasco sendiri, apa yang membuat para ulama ini tidak mau menunggu dan mengikuti proses politik sesuai konstitusi, sesuai peraturan perundang-undangan yang memang ditentukan?
Kenapa harus
Pas gitu sebelum ada proses.
Ciri-ciri ulama itu sabar, Mas Ardi.
Jadi dia harus sabar menunggu proses yang ada.
Saya tahu Gusmis juga ulama, jadi harus sabar, kita lanjutkan perbincangannya usai jeda.
Jadi harap sabar, kami akan lanjutkan usai jeda.
Sebagai ulama yang baik, terima kasih atas kesabarannya, Gusmis.
Karena kita harus break dulu tadi.
Kenapa ya tentu saja Anda mengklaim bahwa BPN Prabowo Sandi tidak cawe-cawe sama sekali dari proses hasil rekomendasi Ijtima Ulama ini.
Tapi kenapa nggak mau nunggu proses itu aja sih?
Jadi gini loh, Mas. Yang
Yang kita tangkap di sini adalah rakyat dan seluruh rakyat Indonesia ini geram sebenarnya ya.
Karena seperti yang tadi saya sampaikan di awal.
Kecurangan ini bukan.
Hanya terjadi pasca pemilu.
Jadi ini kan diduga dari awal nih.
Dari awal sebelum kampanye berlangsung.
Itu sudah terjadi sampai saat ini gitu loh.
Dan wajar aja kalau ternyata misalnya kita meminta situng untuk dihapus.
Kan sudah banyak human error yang sudah kita laporkan nih.
Ini human error atau tuman error jadinya kan.
Udah banyak banget data.
Bahkan kami saja BPN.
Dan ditambah relawan-relawan kami di luar yang bergerak tanpa dibayar saja.
Yang tanpa dibiayai oleh APBN.
Bisa menemukan banyak beribu-ribu kecurangan.
Kok masa ada lembaga-lembaga yang sudah dibiayai oleh APBN?
Masa nggak menemukan kecurangan gimana sih?
Jadi Anda memang BPS ini memang tidak percaya proses politik yang akan berlangsung.
Jadi kemudian punya tendensi agak mirip gitu.
Nyatanya kan fakta seperti itu.
Kita temukan di proses hitung itu.
Banyak sekali human human error itu.
Teman-teman RRT kita temui.
Saya mau ke Gusmis.
Anda tadi Mas Vasco mengatakan BPN tentu saja menghargai istimewa ulama.
Tapi tidak cawe-cawe sama sekali.
Dan tidak tahu sama sekali.
Bahwa akan ada diskualifikasi.
Akan ada arahan untuk mengepung Bawaslu Bawaslu seluruh Indonesia.
Seberapa percaya Anda?
Ya, antara percaya tidak percaya.
Bahwa faktanya istimewa ulama yang berkumpul itu dukungan politiknya kepada 02.
Itu saja yang perlu kita pedomani.
Dan keputusan keputusannya itu cenderung merugikan satu.
Dan menguntungkan.
Dari fakta fakta yang ada sudah jelas keberpihakan dari sikap Ijtima Ulama.
Maka sebenarnya kalau mau fair, kami dari 01 sejak lama meminta.
Mereka mengatakan punya quick count internal.
Seperti yang sudah dilakukan oleh.
Dibuka Mas Vasco.
Terus yang kedua kalau ada.
Kalau ada real call internal.
Mari kita buka ke publik.
Itu yang kemudian kami dari TKN membuka kepada masyarakat sekarang untuk datang.
Kepada relcon internal kami.
Bahkan PDI Perjuangan, partai yang kita juga punya BSPN.
Jadi menurut saya.
Marilah situasi yang terjadi sekarang itu.
Lebih kepada situasi bagaimana setelah pemilu.
Bagaimana membangun Indonesia.
Dan tentu harapan saya.
Bahwa para ulama itu adalah pewaris para nabi.
Sebagai pewaris para nabi.
Maka pesan pesannya harus penuh kesejukan.
Bukan justru memperkeruh situasi politik.
Menurut Anda, Gus,
Sampai pada konklusi.
Bahwa perlu ada diskualifikasi ke.
Pasangan Jokowi Maruf itu.
Hasil skenario perencanaan yang sudah lama?
Atau memang berdasarkan data data yang tadi.
Bang Vasco sudah.
Saya itu.
Tidak elok disampaikan oleh para ulama.
Meminta untuk mendiskualifikasi.
Ulama itu kan mempersatukan.
Seluruh proses yang ada harus dihormati.
Maka apa pun kami dari
Satu sangat menghormati apa pun hasil dari KPU nanti.
Lalu kemudian kalau ada semacam.
Mari kita selesaikan di MK.
Ini proses bernegara kok.
Dalam proses sejarah yang namanya ulama.
Itu bagian dari pembangunan.
Bagaimana kita bernegara secara konstitusional.
Kemudian rekomendasinya adalah diskualifikasi.
Maka ini justru memperkeruh situasi.
Lalu kita bisa melihat.
Ulama seperti apa yang bisa kita percayai.
Saya tidak percaya sama mereka.
Karena saya sebagai warga NU.
Saya patuh kepada keputusan ulama NU.
Bahwa seluruh proses yang ada.
Dan ulama harus menjaga kebersamaan.
Tidak boleh berpihak kepada satu kelompok politik.
Yakinkan kami bahwa ini sebenarnya.
Berdasarkan fakta dan bukti.
Bukan skenario yang memang sudah dirancang awal.
Untuk mendelegitimasi tadi.
Atau mematahkan hasil pemilu.
Islam itu tidak semuanya.
Seperti yang Gus sampaikan tadi gitu.
Jadi kalau kita bicara ulama.
Ulama itu akan menegakkan hal-hal keadilan.
Pada saat hal itu dianggap tidak adil.
Ulama itu harus bergerak.
Menegakkan keadilan tersebut.
Jangan Mengadakan keadilan sesuai dengan proses konstitusional.
Lu baca juga dong.
Keputusannya kan keputusannya benar nggak?
Sesuai dengan keputusan konstitusional.
Yang bisa mendiskualifikasi itu nanti adalah.
Tapi adalah KPU.
Jadi semua itu terjadi.
Nggak sesimpel itu aja.
Mungkin ini kan kita lihatnya sekarang.
Oh, seakan-akan Pak Jokowi udah menang.
Dari mana menangnya?
Yang error semua itu.
Emang udah yakin menang Pak Jokowi?
Saya mau mengkonfirmasi sesuatu hal kepada Anda.
Saya mendapatkan informasi dari sosial media.
Salah satu relawan pendukung Jokowi Maruf Amin.
Yang sempat memposting satu sebuah skenario.
Sudah tahu dan sudah melihat.
Kita bisa tampilkan.
Supaya bisa clear semua.
Tidak ada dusta di antara kita.
Balik ke belakang.
Ini ada tiga skenario kemenangan Indonesia Adil Makmur.
Yang kemudian diposting oleh Ulin.
Yang kami ambil dari Instagramnya.
Yang pertama adalah menjelang 22 Mei mendiskualifikasi.
Kemudian memecat ketua KPU.
Kemudian menduduki KPU.
Melakukan people power.
Kemudian masuk ke people power.
Dan juga nanti sampai.
Bagaimana Anda melihat ini?
Ini karena ramai sekali.
Ya, ini yang buat siapa?
Siapa yang buat?
Ini dari Ulin maksudnya.
Itu dia makanya.
Jangan juga diputar-putar gitu.
Jadi ini kadang-kadang gini loh.
betul gini loh
Jadi gini loh.
Ini yang menciptakan hoax siapa?
Rakyat Indonesia udah nggak bodoh lagi.
Jangan kita diputar-putar seakan.
ini pembuat kebohongan
Ini pembuat kebohongan.
Padahal dia sendiri lagi bikin bohong.
Jadi ini bohong nih bang ya?
Dan bicara ulama tadi seperti yang abang bilang tadi, Bang. Karena
Karena keputusannya atau skenario nya kayaknya agak mirip dengan hasil ijtima ulama yang kemudian kita lihat.
Oke, boleh kita tampilkan nggak apa pernyataan dari Rizik Sihab yang juga menjadi bagian dari apa isi mas ulama kemarin dengan maklumat Mekahnya?
Dengan terus membimbing, mendorong, dan memotivasi masyarakat di semua daerah.
Agar segera membentuk panitia aksi bela negeri.
Untuk gelar aksi konstitusional.
Untuk kepung Bawaslu.
Dan laporkan kecurangan dengan bukti berupa fakta dan data.
Lalu selanjutnya kepung KPU untuk tuntut keadilan.
Dengan semangat jihad konstitusional.
Mendorong semua komponen bangsa.
Agar secara bersama-sama membentuk Panitia Nasional Aksi Bela Negeri.
Untuk menggelar secara besar-besaran aksi bela negeri secara konstitusional di ibu kota Jakarta.
Untuk kepung Bawaslu dan KPU.
Dengan tuntutan diskualifikasikan Jokowi karena curang.
Secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Serta segera tetapkan Prabowo sebagai pemenang Pilpres.
Ya jujur ya gini Mas.
Saya melihat video ini saya merinding ya.
Saya melihat inilah sebenarnya ulama-ulama yang sebenarnya gitu.
Jadi ulama itu betul-betul harus bukan hanya amar ma'ruf.
Tapi juga nahi mungkar.
Di mana pada saat ada kecurangan-kecurangan, ada yang
Ada yang mendeskripsikan ketidakadilan.
Itu langsung ditegakkan sama beliau.
Dan isi konten narasi.
saya merinding juga mendengar video ini
Isi konten narasinya Anda menyetujui?
Apa yang disarankan?
Apa yang fakta yang dibeberkan.
Seruan yang dilakukan gitu.
Ya, kalau saya pribadi.
Saya kemungkinan besar saya akan ikut apa kata ulama ya.
Tapi ini kan kalau kita bicara BPN.
ini kan harus kita bicarakan lagi lebih lanjut ya
Tapi di BPN pernah nggak sih?
Kemudian kalau dari ini yang kemudian dicuitkan oleh Mas Uli.
Kemudian hasil istimewa ulama dan seruan Rizik Sihab tadi.
Saya melihat ada terutama dengan kata-kata diskualifikasi.
Kalau yang tadi itu lebay.
Jadi gini loh.
Ini kan seakan-akan digiring nih opini kita.
Seakan-akan 02 ini mau akan bertindak kekerasan.
Jadi ini hoax apa bukan?
Itu hoax pasti ya.
Gusmis, lihat benang merah ini kan makanya kemudian judul kita skenario diskualifikasi.
Masuk akal apa enggak dan benar apa enggak.
Makanya kita pengen mengkonfirmasi hal ini.
Gimana Anda melihatnya?
Ada benang merah nggak?
Warga Indonesia itu adalah warga yang cerdas.
Yang sudah melalui proses demokrasi sangat lama sekali.
Maka seperti yang selalu kita katakan bahwa masyarakat kita itu sangat luar biasa.
Menerima proses demokrasi yang ada saat ini.
Dan bayangkan ada 300 orang petugas yang meninggal dunia.
Hanya ingin menjadikan demokrasi kita berkualitas.
Nah, terhadap pidato-pidato tadi ya kita anggap saja itu ya orang yang merasa kecewa.
Dengan hasil yang ada.
Dan saya kira rakyat akan memilih akal sehat.
Rakyat akan memilih akal sehat.
Proses proses yang ada marilah kita lalui tanpa menggerakkan emosi dari massa gitu ya.
Punya dampak apa, Gusmis?
Apa yang dikatakan.
Apa yang dihasilkan dari Ijtima Ulama?
Apa yang diserukan oleh Rizik Sihab dari
Punya dampak bagi jamaahnya.
Tapi kalau NU Muhammadiyah nggak mungkin ikut.
Kalau NU dan Muhammadiyah.
Banyak juga ulama-ulama NU, ulama Muhammadiyah juga datang ke sana.
Vasco nggak ngerti lah.
Saya lebih ngerti NU.
Saya bagian dari aktivis. Mungkin ulama yang NU
Gus mungkin yang nggak ikut. Nggak, tapi menurut Anda seberapa punya Tapi ulama NU Jadi Adi,
Maka ya menurut saya ya marilah kita pendidikan politik ya itu menjadi sangat penting sekali.
Bahwa apa pun yang terjadi saat ini.
Harus sesuai dengan prosedur yang ada.
Dan itu menurut saya yang harus ditegakkan oleh kita semua.
Semua untuk belajar sabar tanpa melakukan tindakan-tindakan yang inkonstitusional.
Sebab kalau itu terjadi.
Menurut Anda inkonstitusional apa enggak, Gus?
Kalau itu terjadi.
Kalau itu terjadi.
Maka yang rugi adalah negeri ini.
Supaya kita nggak rugi banyak, kita lanjutkan dialognya.
Biar untungnya kita semua untung nih kita di sini.
Supaya tidak lama diskusinya kita akan break.
Kami akan segera kembali.
Sebelum ke Bang Vasco.
Seberapa khawatir melihat konstelasi tadi, seruan seruan tadi dalam proses politik ini dari kubu petahana?
Anda lihat tidak akan punya dampak.
Tidak akan Iya, hari ini.
Ini sudah dibantah oleh Majelis Ulama Indonesia bahwa hasil istimewa ulama tidak mencerminkan sikap politik ulama.
MUI sendiri membantah tadi kan kita melihat sendiri.
Itu artinya bahwa kalau kita berbicara ulama yang mempunyai legitimasi kultural itu adalah Majelis Ulama Indonesia.
NU pasti menolak.
Muhammadiyah pasti menolak.
Jadi kewarasan publik di Indonesia itu lebih sekarang terbangun.
Mereka bisa membedakan mana yang itu suara hati nurani.
Mana yang itu adalah suara politik kepentingan.
Maka oleh karena itu, tunggu dulu.
Maka dari itu menurut saya mumpung masih ada waktu, saya kira Vasco juga sama bahwa ya ini adalah perhelatan 5 tahunan.
Dan ya seperti Pilkada DKI Vasco ya kita kalah dan kita hormati waktu itu Pak Ahok langsung menyampaikan ucapan selamat.
Karena bagaimanapun Indonesia itu harus.
Wah, itu kalau lihat prosesnya, udah kita nggak usah.
Tapi kita ingin Indonesia itu harus abadi.
Demokrasi 5 tahunan.
Itu yang lebih penting.
Pendidikan politik ini yang lebih penting.
Ini bukan pendidikan politik?
Kalau memang dianggap menegakkan kebenaran, menegakkan keadilan.
Menegakkan kebenaran harus melalui prosedur.
Di situ ada Bawaslu, ada KPU, lalu ada MK.
Jadi tidak akan berdampak apa apa bagi sosial politik?
termasuk menggerakkan orang orang untuk melakukan bawaslu
Insya Allah dengan izin Allah.
Tidak akan ada pengaruh besar.
Masyarakat sudah melihat dari proses politik ini.
Dan tentu insya Allah.
Kan situasinya kita bisa melihat setelah situng sekarang.
Lalu kemudian proses berjalan.
Nanti setelah tanggal 22 insya Allah.
Di Indonesia itu sudah pernah beberapa kali kok kita melakukan people power.
Dan itu semua terbukti.
Sampah pun nggak ada.
Rumput pun tidak terinjak.
Di situlah terlihat betul-betul ini memang gerakan ulama gitu loh.
Jadi pasti punya pengaruh ya?
Itu kan gerakan people power.
Termasuk people power terbesar di dunia pada saat itu.
Jutaan orang kumpul di Jakarta.
Meneriakan keadilan di situ.
Ini jangan dipandang sebelah mata.
Di situlah saya memandangnya gini loh.
Pada saat ulama sudah bergerak.
Apalagi sekelas Imam Besar Habib Rizieq.
imam besar rabbi prizik
Imam Besar Habib Rizieq menyatakan seruannya seperti itu.
Saya jujur saya merinding mendengar video tadi.
Mudah-mudahan begini loh.
Mudah-mudahan pemerintah incumbent juga bisa ikut sadar dalam hal.
Mudah-mudahan bisa mendapatkan hidayah dalam hal itu.
Bisa juga udahlah.
Sama-sama jujur lah semuanya.
Kita sama-sama buka lah.
Mana yang benar, mana yang zolim, mana yang batil.
Menggerakkan people power merupakan bagian dari proses demokrasi.
Letak yang inkonstitusionalnya di mana?
Di mana letak inkonstitusionalnya?
Apa ada yang tidak, apa ada yang inkonstitusional?
Berkumpul para ulama boleh dilindungi undang-undang kok.
Dari mana letak tidak inkonstitusinya?
Justru positif buat demokrasi.
Pada saat demokrasi ini di.
Meskipun kata Gusmis kita harus menghargai proses itu dengan menghargai proses penghitungan.
Pada saat sudah dihargai ternyata.
Pada saat itu dianggap tidak adil.
Dianggap itu curang.
Dianggap itu adalah salah satu tindak kejahatan.
Dan tidak bisa jalur-jalur yang ditempuh itu pada saat itu.
Diteruskan.
Misalnya beberapa proses itu kan kita banyak juga ya.
Masyarakat sudah mengadukan ke Bawaslu untuk melakukan administrasi.
Untuk ke Gakkumdu, ke mana-mana.
Dan beberapa aparat-aparat yang sudah digaris besarkan di situ.
Garis besarkan itu maksudnya?
Yang sudah diatur oleh undang-undang.
Tapi ternyata kan juga banyak yang tidak.
kenapa tidak jalan menurut anda
Ya itu dia, kenapa tidak diproses?
Pertanyaan saya kembali ke sana gitu loh.
Pertanyaan itu adalah bukan pertanyaan saya, bukan saya yang jawab.
Kita tanya ke rakyat Indonesia.
Coba kenapa tidak diproses?
Kenapa pada saat giliran kelompok sebelah yang mengajukan?
Cepat banget nih prosesnya.
Indikasi Anda apa? Ini kan sedih kita jadinya gitu loh.
Jadi harus ada saluran lain gitu, Gus.
Itu menurut kawan-kawan BPN.
Saya sedih orang anak muda seperti Vasco seperti itu.
Tidak mempunyai satu pembelajaran politik.
Karena bagaimanapun ini bukan hanya soal pertarungan.
Ini soal Indonesia.
Bagaimana Indonesia dibangun dengan proses demokrasi yang matang.
Ini ujian.
Bagi demokrasi kita.
Maka siapa pun di negeri ini dengan segala hormat.
Imam besar kah atau imam kecil?
Semua harus menjaga kondusivitas.
Bagi saya pribadi sebagai anak muda.
Negeri ini jauh lebih penting.
Karena itulah ulama bergerak.
Ini penting. Bukan cuma soal kalah dan menang.
Saya juga ulama.
Saya juga ulama.
Dan ulama itu mempersatukan.
Maka sebaiknya kita percaya kepada lembaga lembaga negara.
Kalau betul ulama Seperti KPU, Bawaslu. Ini nggak mempersatukan, Bang Fazlul.
Maka oleh karena itu Ardi, menurut saya.
Pidato Rizik tadi yang dikagumi oleh bergetar katanya Vasco itu.
Saya sama sekali nggak bergetar.
Bergetar kata Vasco itu.
Itu justru mempertontonkan kepada masyarakat.
Bahwa ucapan ulama itu racun.
Ucapan ulama itu menjadi semacam.
Gus, jangan begitu bilangnya Gus. Ini
Besar yang sangat kita hargai loh. Indonesia menganggap.
Ucapan ulama itu racun artinya begini.
Kata Imam Syafi'i.
Maka segala ungkapan yang muncul dari ulama itu.
Mestinya mencerminkan satu pandangan moralitas yang tinggi.
Yang tadi itu.
Umat itu pada saat umat sudah dilakukan kecurangan-kecurangan yang ada di Indonesia. Apakah itu cara ulama untuk menghadapi proses
Kenapa diam aja?
Iya, tadi saya tanyakan.
Apabila terjadi kecurangan-kecurangan yang ada di seluruh Indonesia ini.
Secara terstruktur, sistematis, masif, dan brutal.
Apakah ulama harus diam saja?
Tinggal dibawa saja.
Betul, saya setuju.
Ada kecurangan di TPS mana?
Di daerah mana?
Bukan justru memprovokasi.
Tidak perlu memprovokasi.
Ini karena permintaan rakyat dan dikaji oleh para ulama.
Memang ini kemudian dipercaya seperti kata Bang Vasco.
Ini pasti punya dampak.
Karena pasti pengikut juga akan terus.
Mari kita lihat apakah punya dampak atau tidak.
Bagi demokrasi apa dampaknya kalau memang ini terjadi betul?
Misalnya skenario yang.
Saya pribadi tidak akan ada dampaknya.
Tetapi menurut saya ulama itu menjadi teladan.
Dia pewaris para nabi.
Maka ungkapan-ungkapannya itu justru menyejukkan.
Tapi bagaimana apabila ada kecurangan yang kita lihat?
Saya tidak pernah Ulama semacam itu. Apa ulama diam aja? Begitu pertanyaannya, Ulama itu.
Pada saat menerima Pertumpahan.
Pada saat Gus sebagai ulama misalnya menerima laporan-laporan kecurangan.
Apa Gus diam aja? Saya akan bawa ke MK. Jadi ini berpotensi ada Saya akan
Nah, bagaimana misalnya diduga MK.
Wah, itu sudah bahaya.
Apa yang Gus lakukan sebagai ulama?
Apa Gus diam aja?
Apa Gus cuma diam aja tenang begitu diam aja, tidak menegakkan keadilan?
Proses konstitusional yang ada.
Sampai titik darah penghabisan.
Punya potensi konflik sosial nggak di bawah?
Saya percaya tidak.
harusnya tidak perlu dikhawatirkan
Tidak, makanya kita tidak usah khawatir.
Sampean yang merasa khawatir.
Jadi menurut saya rakyat sudah cerdas.
Proses demokrasi kita sudah semakin matang.
Tinggal sekarang Vasco supaya tidak bergetar hatinya.
Dengan tenang saja.
Itu karena nggak khawatir itu karena nggak jalan atau karena memang pasti akan damai seperti kata Bang Vasco?
saya kadang kadang begini loh
Saya juga mau agak ini ke Gus ini juga.
Notabene beliau kita panggil Gus juga.
Tapi pada saat kita panggil Gus, ada santri-santrinya beliau ini mengadu.
Gus, saya dicurangi, Gus.
Gus, saya dijahati, Gus.
Apa Gus diem aja?
Ini kan pertanyaan yang harusnya dijawab oleh seorang ulama.
Pada saat ulama itu bisa menyejukkan, menyejukkan.
Tapi pada saat ulama itu melihat rakyatnya, melihat umatnya disakiti, dijahati, dicurangi.
Pasti ulama yang benar adalah ulama akan tegakkan keadilan itu.
Nahi mungkarnya harus ditegakkan.
Diskualifikasi dan kepung Bawaslu menjadi salah satu bagian dari strategi praksis dari pengejawantahan itu. Apa pun keputusan ulama tersebut, ya mau nggak mau, mau nggak mau.
Itu kan keputusan ulama yang sudah diistimewa.
Kalau misalnya memang kemudian ini kan seruan berarti kan pasti akan ada langkah aksi.
Meskipun tadi BPN belum bersikap secara resmi.
Apakah BPN akan mengafirmasi hal ini?
Maksud kami membiarkan dan juga ikut mendukung atau memang menarik garis dari proses yang kemudian dilakukan oleh.
Itu dia Mas, BPN secara resmi belum menentukan sikap untuk hal ini.
Itu akan kita diskusikan lebih lanjut di dalam BPN sendiri.
Tapi biasanya BPN itu gini loh, itu bedanya kami.
Kami menganggap ulama itu di atas.
Dan Pak Prabowo menyampaikan pada saat pidatonya terakhir di Istimewa Ulama tersebut.
Artinya akan diikuti dong kayaknya.
Sebentar, Pak Prabowo menyampaikan.
Saya jadikan saya hanya alat karena ulama di atas bagi saya.
Itu hal yang membuat saya tersentuh banget pada saat itu hal itu semua.
Tapi oke, kita kembali ke konklusinya itu atau yang menjadi judul kita.
Skenario atau apa konklusi atau kesimpulan diskualifikasi ini seberapa setuju Anda sebenarnya?
Dengan ini? Secara pribadi ataupun secara
Ya kalau menurut undang-undang pun sebenarnya bisa.
Kalau memang itu ternyata diduga hal seperti itu terjadi, ya memang harusnya didiskualifikasi kan.
Itu kan yang inkonstitusionalnya.
Dengan fakta-fakta yang Anda enggak, dengan fakta-fakta yang Anda sudah himpun, Anda setuju dengan kesimpulan?
Digiring-giring nih opini nih, seakan-akan ini inkonstitusi.
Padahal kan sangat konstitusi kok ini kok.
Dan Anda setuju bahwa diskualifikasi itu terjadi ya?
Kan boleh-boleh aja, undang-undang memperbolehkan kok di situ. Kenapa enggak?
Ya, bismillah saja.
Mari kita melihat ya, kita serahkan kepada Allah, kita serahkan kepada konstitusi yang ada.
Bahwa Indonesia ini harus abadi, saya dengan Vasco bersahabat.
Dan marilah kita dalam politik, dalam demokrasi belajar bersabar.
Dia ngomong tadi.
tadi tadi mau ngomong
Jadi santrinya Gus nih, pasti.
Kalau saya dijahati, saya dibela, saya dicurangi, pasti Gus marah.
Ini masalah prinsipil.
karena saya tidak pernah jahat
Kalau saya jadi santrinya Gus.
Karena kan saya tidak pernah jahat.
Jadi Vasco, maka ya marilah kita serahkan kepada kedaulatan rakyat.
Karena bagaimanapun demokrasi itu adalah kedaulatan rakyat sesuai dengan konstitusi yang ada.
Maka ini masih ada waktu sampai tanggal 22.
Nanti ada rapat pleno, masing-masing saksi dari pasangan 01, 02 juga hadir.
Dari partai partai politik juga hadir.
Ini proses demokrasi yang sangat transparan.
Lalu kemudian setelah itu akan diumumkan oleh KPU.
Lalu kalau ada keberatan nanti ada fasilitasnya adalah MK.
Jadi kembali ke khitoh saja, kembali kepada konstitusi.
Itu adalah cara menyelesaikan masalah yang ada tentang kecurangan, tentang pertentangan dan lain-lain. Dan.
Mari kita jaga demokrasi kita.
Dan tentu saja bahwa persaudaraan, persahabatan.
Gus? Kita menurut proses Gus caranya Gus?
Semua Ya gimana kalau kamu sudah nggak percaya sama Kalau misalnya semua itu tidak diproses dan dilambat-lambatin misalnya.
Misalnya seperti itu kejadian, gimana menurut Gus?
Vasco, ini bukan yang pertama kali.
Hal-hal seperti ini 2014 kan hampir sama.
Jadi diam aja.
Kalau misalnya diduga ada kecurangan, biar aja.
Dan tinggal ke MK.
Sekarang kalau Vasco punya bertruk-truk bawa datanya, fakta-fakta kecurangannya tinggal disampaikan.
Disiarkan secara live di televisi.
Itu jauh lebih bermartabat.
Menurut Anda kenapa mereka sampai pada kesimpulan diskualifikasi itu, Gus?
Tanyakan sama mereka.
Saya nggak tahu.
Jadi saya tidak ingin menafsirkan mereka.
Tetapi saya ingin mengarahkan saja bahwa ada prosedur, ada lembaga lembaga yang sudah kita hormati, kita percayakan.
Itulah cara kita bernegara.
Bahwa opini atau pandangan politik dari masyarakat ya kita dengarkan saja.
Tetapi apabila pandangan politik atau opininya memecah belah, maka.

Bagaimana kita mengidentifikasi ini memecah belah, ini menegakkan kebenaran.
Silakan aparat penegak hukum melihat tadi, mengafirmasi, sayangnya masih berada di luar negeri, bukan di Indonesia.
Maka menurut saya selalu percaya pada proses demokrasi yang ada.
Bahwa proses demokrasi yang ada ini dengan segala kelebihan dan kekurangannya kita bisa percayai.
Dan oleh karena itu Pak Jokowi dalam pidato tanggal 17, lihat Pak Jokowi tidak mendeklarasikan kemenangan.
Jokowi justru berterima kasih kepada seluruh pihak yang telah mensukseskan hasil demokrasi. Karena
Karena hasil yang valid kita tidak tahu.
Ingat Gus, Indonesia ini merdeka juga termasuk peran-perannya para ulama dan santri-santri. Tanggal 22, tanggal 22 Mei nanti. Jadi
Saya minta sebagai Ulama. Berdoa untuk menuntut keadilan.
Tuntutan juga.
Untuk bersabar. Mungkar itu. Jadi peran ulama tersebut.
Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang sabar.
Kalau melihat ada kecurangan, marilah kita bawa kepada proses.
Respon dari kubu BPN dan juga Istimewa Ulama mencederai proses demokrasi itu nggak? Iya atau
Kalau tadi Anda bilang menghargai demokrasi, menghargai harusnya ini juga.
Kan enggak juga, ini masih Dalam tata. Harusnya bagian dari demokrasi.
Ya, saya mengatakan sangat tidak elok.
Oh, berarti masih boleh dong harusnya.
Sangat tidak etis lah.
Kemudian mendiskualifikasi. Lebih etis mana yang curang apa yang
Bisa mendiskualifikasi itu nanti adalah kemudian KPU, Bawaslu, dan MK.
Jadi menurut saya sudahlah sesuatu kalau dalam bahasa agama.
Yassir wala tu'assir, permudah jangan persulit.
Dan kita harus menerima apa pun hasilnya nanti.
Menerima, percaya proses demokrasi dan yang mudah jangan dipersulit.
Loh, ini semua dalam proses demokrasi yang sesuai konstitusi yang ada.
Semua yang ulama-ulama tersebut.
Tadi pertanyaannya, Gus.
Sebagai generasi muda. Ini pertanyaan simpel banget kok, Gus.
Ingat juga Gus.
Generasi kita yang akan datang Pada saat Indonesia.
Adalah generasi yang.
Kita akan dituntut Boleh saya jawab sebentar, Gus?
Bang Vasco dulu. Jadi kita Gus.
Juga harus ingat juga, Indonesia ini bisa merdeka bukan hanya peran para yang lain.
Pejuang-pejuang juga.
Ulama dan santri pun juga ikut berperan besar di sana, Gus.
Ya, ulama NU banyak.
Iya betul, apalagi ulama NU gitu loh.
Nah, nahi mungkar itu pun harus ditegakkan.
Jadi bukan hanya merdeka itu hanya berdoa menuntut keadilan.
Nahi mungkar pun harus ditegakkan pada saat tidak bisa halal yang.
Mau ngajarin dia soal paradigma ma'ruf nahi mungkar.
Oke, artinya ini sesuai dengan proses demokrasi dan kemudian kita akan lihat apakah betul memang menurut singkat saja.
Punya dampak nggak? Punya dampak pada gerakan?
Pribadi yakin, seandainya saya jadi santrinya Gus, saya yakin pasti.
Kalau saya dicurangi, saya dijahati, pasti dibela dan beliau pasti marah.
Seruan hasil istimewa dan seruan Habib Rizik tadi punya dampak?
Saya yakin pasti ada dampaknya karena memang beliau adalah imam besar yang.
Indikasinya sudah terlihat belum?
Bergerakan perintahnya sudah berjalan.
Apakah akan bergerak? Kan kelihatan nih.
Udah naga-naganya belum?
Habib Rizik adalah imam besar yang sangat dihargai di Indonesia.
Bukan hanya di Indonesia, di luar negeri dan mancanegara.
Jadi saya yakin.
Kita akan lihat apakah seperti yang di apa namanya bayangkan Gusmis ini nggak akan berdampak apa-apa dan nggak akan bergerak apa-apa.
Atau seperti yang dibayangkan Bang Vasco, ini betul-betul akan menjadi sebuah gerakan politik people power.
Jadi nggak malu membilang itu.
People power itu bukan hal yang negatif kok.
bukan hal yang negatif kita akan lihat nanti perkembangannya
terima kasih gus
Terima kasih Bang Vasco atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali usai jeda.